Tiang lampu di lokasi kecelakaan tunggal mobil Setia Novanto menjadi pusat perhatian masyarakat netizen.
Bahkan tak sedikit warga datang dari wilayah luar Jakarta penasaran untuk berfoto di tempat kejadian perkara.
Lokasi sekitar tiang lampu yang terletak di Permata Berlian Kebayoran Lama ini mendadak ramai.
Di balik kecelakaan yang menimpa Setya Novanto beberapa waktu lalu,
Masyarakat juga skeptis dengan tiang lampu yang menjadi bagian dari kecelakaan tunggal tersebut secara langsung.
Tempat kejadian perkara ini berubah menjadi tempat swafoto.
Bahkan beberapa warga berfoto lengkap dengan ilustrasi gaya menabrak tiang tersebut.
Selain penasaran, masyarakat juga mengharapkan kasus ini segera selesai.
Saya cuma berharap kasus ini segera selesai.
Supaya masyarakat semua itu dapat kejelasan gitu.
Jangan dibuat bertanya-tanya dan keraguan-keraguan yang tidak menentu gitu.
Ya, kemarin kan kejadiannya itu udah viral banget ya di medsos, di media-media TV.
Ya, mungkin itu musibah juga buat yang Pak SN itu ya.
Cuma ada mungkin hal-hal yang membuat masyarakat Indonesia.
Menjadi penasaran karena berhubungan dengan proses yang sedang beliau hadapi dengan KPK.
Cukup menggelikan sih.
Cukup menggelikan terus entah dia benar atau enggak, nggak sengaja.
Cuma dengan lihat timingnya, jadinya misalkan sengaja pun, eh sorry, misalkan beneran pun gitu loh.
Jadinya kayak dibuat-buat sih, kayak dibuat-buat gitu.
Saat ini proses hukum masih terus berjalan.
Tiang ini pun masih menjadi perbincangan masyarakat netizen. Wisata tiang.
Tiang lampu yang menjadi bagian dari kecelakaan yang dialami oleh Setya Novanto beberapa saat lalu.
Ini sudah tidak di garis polisi lagi.
Bahkan sekarang ada karangan bunga yang disandarkan di tiang lampu ini.
Tidak hanya itu, ada yang paling menarik, ada juga ilustrasi dari bakpao seperti ini.
Yang ditempelkan di.
Tiang lampu ini.
Dan ini merupakan salah satu daya tarik bagi masyarakat yang juga banyak datang ke sini.
Dan sengaja berfoto di samping tiang lampu ini.
Vina Nabilah, Jakarta.